Jeep Rubicon milik mantan Kepala Bagian Umum Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta II, Rafael Alun Trisambodo.
Beralamat di RT 01 RW 001 Gang Jati, Mampang, Jakarta Selatan.
Ketua RT setempat membenarkan mobil mewah yang digunakan tersangka Mario Dandi Satrio tersebut.
Atas nama Saifuddin, warga yang pernah tinggal di wilayahnya.
Menurut Ketua RT 01, warganya bernama Sarifudin sudah lama pindah.
Selama tinggal, yang bersangkutan tidak pernah terlihat memiliki mobil tersebut.
Sementara pihak Kementerian Keuangan dan KPK telah datang untuk menyamakan data yang ternyata sesuai.
Diduga identitas surat kendaraan mewah tersebut mencatut nama warga yang bertempat dikontrakan.
Yang berada di dalam gang pemukiman padat penduduk serta terdaftar penerima bantuan sosial dari pemerintah.
Saya baru dengar kalau itu dia pemilik daripada mobil Rubicon tersebut, kan.
Tapi kalau secara kita lihat kesat mata.
Ya kan logikanya ya kan. Dan saya tahu persis ya kan, kayaknya nggak mungkin banget.
Nah, kalau sehari-harinya ini dia bekerja sebagai apa, Pak?
Terakhir saya dapat info dia kerja di Inafis.
Di Mabes. Oh, Inafis. Inafis Mabes itu dari pengakuan dia sendiri.
Pengakuan dia sendiri.
Saya bilang sekarang kerja di mana?
Itu aja terakhir.
Anggota Polri berarti Bu?
Bukan anggota Polri juga.
Bukan, nah, mungkin dia bagian bantu-bantu.
Itu apalah gitu aja.